Dengan kejadian unik tapi sekaligus membuat panik terjadi di Bandara Tambolaka, Nusa Tenggara Timur pada Kamis siang.
Layaknya mobil yang mogok, pesawat Garuda ramai-ramai didorong oleh sejumlah orang yang ada di bandara.
Ya, pesawat Garuda Indonesia dengan nomor penerbangan GA461 mengalami gangguan saat mendarat sehingga tidak bisa berbelok ke apron tempat parkir pesawat.
Layaknya mobil yang mogok, seperti inilah kejadian saat sejumlah orang mendorong pesawat Garuda yang mengalami gangguan setelah mendarat.
Saat mendarat, pesawat masih dalam kondisi normal.
Namun, pesawat tiba-tiba tidak bisa berbelok ke arah taxiway untuk menurunkan penumpang di terminal kedatangan Bandara Tambolaka, Kabupaten Sumba Barat Daya, Nusa Tenggara Timur.
Kejadian tersebut sempat membuat penumpang panik.
Karena pintu pesawat tidak kunjung terbuka. Penumpang pun akhirnya harus turun di runway pesawat.
Agar runway tetap bisa beroperasi secara normal, maka pesawat pun harus segera dipindahkan.
Menurut keterangan Senior Manager Public Relation Garuda Indonesia, Iksan Rosan, pesawat didorong sejumlah teknisi dan petugas bandara karena tidak ada mobil pendorong pesawat atau passback car.
Pesawat yang mengangkut sekitar 20 penumpang dan 5 kru tersebut terbang dari Bandara.
pesawat yang mengangkut sekitar dua puluh penumpang dan lima grup tersebut terbang dari bandara
Kolaka, lalu terbang kembali menuju Bandara Ngurah Rai, Bali.
Belum ada keterangan resmi dari pihak terkait mengenai penyebab gangguan yang dialami pesawat Garuda tersebut.
Eliazar Balo, Sumba Barat Daya.